Anda penggemar stik daging kambing?
Nah, jika iya, ada salah satu chef sebuah hotel di Surabaya.
Membuat inovasi lem cop dengan saus kopi.
Bisa dibayangkan bagaimana paduan rasa gurih dan pahit keduanya?
Namun jangan khawatir, Anda dijamin ketagihan begitu mencobanya.
Penasaran? Berikut liputannya.
Lamb chop atau stik daging kambing biasanya dipadukan dengan saus yang terbuat dari bumbu rempah-rempah.
Tapi kali ini seorang chef di sebuah hotel di Surabaya mendapatkan ide membuat saus steak dari bahan kopi.
Bisa dibayangkan rasanya pahit kopi dan gurihnya iga daging kambing bercampur menjadi satu.
Untuk membuat sajian satu ini cukup mudah.
Pertama, sediakan bahan pokok seperti iga kambing.
Serta sejumlah bumbu dapur.
Dan yang tak ketinggalan adalah kopi biji, baik yang kasar maupun yang sudah dihaluskan.
Selanjutnya bahan bahan tersebut diolah.
Iga kambing yang telah ditaburi olahan bumbu dari biji kopi dimasak hingga matang.
Agar rasa bumbu meresap dan empuk, daging kambing di oven kurang lebih selama 15 menit.
Sebelum dihidangkan, usap pangki puring pada piring.
Dengan ditaburi bawang dan biji kopi.
Setelah itu, adonan saus kopi dituangkan di tengah piring sebagai alasnya.
Lamb chop pun siap disajikan.
Ada rasa tes kopi yang tercampur dengan kambing.
Dan juga ada manis dari sedikit caramelize dari kopi itu sendiri.
Nanti akan terasa lain daripada yang pernah.
Sajian berbeda rasa ini pun menjadi.
Sensasi tersendiri bagi penggemar stik kambing.
Rasanya gurih, ada sensasi kopinya dibandingkan stick yang lain.
Stick yang lain kan rata-rata rasanya gitu-gitu aja.
Kalau ini rasanya tuh gurih, terus ada sensasi kopinya, dagingnya juga empuk.
Nah, bagaimana? Anda tertarik untuk mencobanya?